Yap, buah berwarna kuning manis menyegarkan ini merupakan primadonanya Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Nah, buah nanas bisa tumbuh subur di Kabupaten Subang karena cuacanya yang sejuk dan karakteristik tanah yang cocok untuk membudidayakan buah nanas.
Inilah yang menjadikan Kabupaten Subang sebagai produsen nanas terbesar di Jawa Barat.
Ini dia Tugu Nanas yang menjadi ikon Kota Subang.
Dari nanas ini bisa menghasilkan berbagai olahan panganan.
Nah, salah satunya adalah dodol nanas yang menjadi andalan oleh-oleh dari sini.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk menjadi seorang pengusaha dodol nanas dalam segmen Sehari Menjadi Pengusaha Dodol Nanas.
Proses pertama tentu saja memanen nanas.
Saya kira pohon nanas yang tidak tinggi ini akan memudahkan saya ketika memanen.
Tapi ternyata tidak semudah itu.
Ujung-ujungnya tajam seperti ini nih.
Nusuk-nusuk ke kaki.
Aduh, bahkan ke tangan.
Daun-daunnya yang bergerigi dan tajam membuat saya perlu ekstra berhati-hati.
Nanas yang menjadi bahan utama dodol tidak harus nanas si madu.
Nanas jenis lain bisa, yang penting matang ya.
Kalau dari bentuk nih Pak, ini kan kecil-kecil tapi udah boleh panen.
Udah boleh. Ini udah matang, udah terlalu matang malahan mah gitu.
Oke Pak, gimana Pak caranya Pak?
Caranya ini dipotong aja di sini, diginikan.
Ini langsungnya dibuang ininya.
Yang tajam-tajamnya ya, Pak.
Tajam-tajamnya ya.
Masa panen nanas dilakukan saat nanas berusia 8.
Saya pun berkesempatan mencoba memanen nanas sendiri.
Aduh, guys, tajam guys.
Nggak tahu, Pak.
Saya emang gak berbakat, kurang tenaga.
Ya, gitu aja.
Kayak yang udah pada putus tapi nggak pada jatuh gitu loh dianya.
Ini udah potong.
Nanas yang matang biasanya berwarna kuning atau oranye.
Aduh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Di rumah produksi, nanas-nanas segar yang dikumpulkan diolah menjadi dodol.
Ada juga nanas dari petani lain yang digunakan, seperti yang berukuran kecil atau tidak bulat sempurna.
Lanjut, kupas nanas dengan cara manual.
Ini nanas ini buah yang kelihatannya punya tekstur yang tidak terlalu keras, bahkan cenderung lebih lembek ya Pak ya.
Tapi ketika coba untuk dikupas seperti ini serius deh, butuh bener-bener tenaga.
Pastikan semua kulit terbuang ketika mengupas.
Dan yang tak kalah penting adalah membuang bintik-bintik hitam di bagian terluar daging nanas.
Karena jika tidak dibuang akan berpengaruh pada tekstur dodol nanas nanti.
Tapi sebenarnya bukan karena ngupas nanasnya, tapi karena di depan saya ada tungku pembakaran yang asapnya ngadep ke sini.
Jadi bikin mata saya perih dan dari tadi keluar air mata terus.
Mengupas nanas hampir 70 kg di tengah-tengah asap tungku membuat saya perlu asupan yang segar-segar nih.
Bisa kali ya icip-icip nanas segar di depan saya ini untuk melepas dahaga.
Manis tapi masih ada seger-segernya.
Juicy, airnya masih banyak banget ya, Pak.
Dan ini benar-benar fresh baru dari kebun.
Lanjut cuci nanas di bawah air mengalir untuk menghilangkan getah dan kotoran yang tertinggal.
Itu masih ada kulitnya, Neng.
Oh, terus gimana, Pak?
Ini kalau masuk ke tempat produksi ini kan keras nih kulit.
Nanti kalau kemakan pasti keras juga.
Oh. Makanya harus bersih.
Jadi sebelum di blender harus benar.
Udah bersih ya, Pak?
Apa dibuang gitu.
Jadi semuanya ini akan lembek semua.
Cuci tak sembarang cuci ternyata.
Dicek dulu apakah masih ada kulit yang belum terbuang.
Setelah benar-benar bersih, barulah nanas dihaluskan dengan menggunakan mesin.
Tidak hanya suara mesin yang bikin saya kaget.
Yang tak kalah kaget adalah percikan.
Nanasnya yang menyembur keluar dari mesin.
Setelah menjadi jus seperti ini,
Nanas siap dimasak di atas tungku kayu bakar.
Ini nih tungku kayu bakar yang sedari tadi membuat saya berlinang air mata.
Kayu bakar dipilih karena dapat menghasilkan api yang lebih stabil dibandingkan gas.
Proses memasak nanas ini menjadi proses paling krusial saat pembuatan dodol.
Bukan hanya terbuat dari nanas halus saja.
Pembuatan dodol memerlukan bahan lain.
Seperti tepung ketan, santan, gula pasir, dan margarin.
Untuk menghasilkan dodol berkualitas, diperlukan perbandingan takaran bahan-bahan yang tepat.
Meski tanpa bahan pengawet, dodol nanas ini dapat bertahan hingga 6 bulan.
Nanas dan bahan tambahan lain dimasak dengan menggunakan wajan pengaduk adonan.
Setelah lebih dari 1 jam, adonan berubah warna kecoklatan dan aroma nanas.
Semakin menyengat. Pak, ini kan kata Bapak dodol nanasnya udah hampir mateng. Emang ciri-ciri dari dodol
Nanas yang mau matang nih seperti apa, Pak? Sudah kelihatan, sudah kalis, apa sudah tidak ada.
Air gitu kan. Oke.
Ini setengah jam.
Lagi sudah matang ini. Wah.
Udah bisa diangkat ya, Pak ya. Ini terus kan ini.
Sebetulnya udah ada alat.

Tapi kita tetap harus ngaduk pakai ini kenapa, Pak? Oh iya, karena kan di atas itu kan.
Eits, tapi belum bisa langsung dimakan ya.
Adonan harus ditiriskan dan didinginkan semalaman.
Adonan didinginkan di suhu ruang tanpa menggunakan alat bantu seperti kipas angin.
Yang penting jaga agar adonan tak berembun.
Lanjut, kemas adonan dodol yang sudah dingin. Oke.
Berat sekali ini.
Pak, enggak kuat, Pak, Pak, udah mau licin, Pak, Pak, Pak, Pak.
Kata ibunya, awas kalau sampai tumpah atau jatuh.
Ini 20 kilo isi yang udah matang, udah siap kemas.
Kalau tumpah bahaya ya, Pak.
Kayaknya berdua aja deh, berdua aja ya, Pak.
1, 2, 3. Nah.
Adonan dodol yang besar dan menggumpal dari dalam wadah tadi dibagi menjadi beberapa bagian.
Barulah dipotong kecil-kecil seberat 20 gram.
Setelah itu dibungkus plastik dan diberi label.
Nah, ini dia bagian paling sulit.
Melipat kedua ujung plastik.
Pastikan adonan dodol tidak belepotan ya.
Susah-susah gampang loh ini.
Kalau biasanya rasa dodol cuma manis aja karena hanya terbuat dari tepung.
Santan dan juga gula.
Tapi yang satu ini karena dibuat dari nanas, ada rasa asam-asamnya, jadi rasanya lebih seger gitu.
Nah, kira-kira seperti apa sih konsumsi nanas yang baik bagi tubuh kita?
Menurut dokter spesialis gizi klinik Rumah Sakit Melinda Bandung,
Buah nanas kaya akan vitamin.

asalkan buah nanas yang dikonsumsi bukanlah buah nanas yang dikonsumsi

Buah nanas yang dikonsumsi bukanlah buah nanas muda.

Ibu hamil tidak dianjurkan makan nanas, tapi nanas yang apa dulu?
Nanasnya yang muda ya, karena nanas muda itu rasanya asam sekali ya.
Tentunya kalau rasa asam ini dapat menimbulkan diare ya.
Jadi kalau pada kehamilan muda, si ibunya menderita diare,
Tentu akan mudah terjadi juga keguguran ya.
Nah, itu tidak dianjurkan.
Nanas segar sudah dicoba, dodol nanas sudah dicoba.
Sekarang waktunya mengemas dodol ke dalam dus.
Agar bisa segera dipajang di toko dan didistribusikan ke toko oleh-oleh.
Dalam satu dus terdapat 20 hingga 23 dodol yang sudah dikemas plastik.
Harganya pun terjangkau, Rp20.000 saja.
Dalam sehari, pengusaha dodol nanas bisa memproduksi 40 kg nanas.
Itu dia perjalanan saya dalam sehari menjadi pengusaha dodol nanas.
Ternyata nggak mudah ya jadi pengusaha dodol nanas.
Semoga olahan nanas ini bisa terus berkembang dan semakin banyak inovasi.
Agar harga jualnya juga semakin meningkat.
Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Kabupaten Subang, Jawa Barat.